Video viral kekerasan seorang guru terhadap siswa terjadi di Magetan, Jawa Timur.
Dalam video tersebut, pelaku menampar seorang siswa di depan kelas menggunakan sepatu.
Sang guru kesal karena siswa mengumandangkan azan di kelas saat pelajaran berlangsung.
Inilah video seorang guru perempuan di salah satu SMP Magetan yang menampar salah satu siswanya di depan kelas.
Dalam video tersebut, guru mata pelajaran bahasa Inggris ini melakukan kekerasan pada murid saat pelajaran berlangsung.
Pelaku jengkel sebab korban membuat gaduh dengan mengumandangkan azan di dalam kelas.
Karena dinilai mengganggu, sang pelaku kemudian memanggil korban dan menamparnya beberapa kali.
Video yang direkam teman korban ini kemudian menyebar dan menjadi perbincangan warganet di sejumlah media sosial.
Itu ada toh, gurunya keluar, terus masuk lagi, terus disuruh maju, disuruh azan toh, dia nggak bilang, pas mau bilang itu ditampar. Pakai apa itu? Sepatu.
Sementara Kepala Sekolah SMP Negeri 2 Magetan membenarkan jika telah terjadi tindak kekerasan yang dilakukan pengajar di sekolahnya.
Kemudian itu memang kejadian di kelas 7.
Sudah selesaikan di sekolah, Pak?
Kalau di sekolah proses penyelesaian.
Yaitu pembelajaran bagi gurunya supaya tidak berbuat seenaknya kepada peserta.
Saat ini pihak sekolah masih melakukan mediasi secara kekeluargaan pada kedua pihak.
Inam Tohari, Magetan.